Teh, udah malam. Teteh nggak mau pulang. Kan ada Sita nungguin di rumah. Kasihan Sita, Teh. Ini kamu gimana, Mai? Makasih ya, Teh. Ya Allah, Mai. Maya.
Aku senang banget kamu masih bertahan, Mai. Ya Allah.
Kasih ya Allah. Kamu tuh emang gadis yang kuat ya, Mai.
Maaf, Bu, ada yang harus saya sampaikan mengenai keadaan dia.
Maya sebelum ke sini telah menjalani penguretan kandungan secara ilegal.
Dan mengakibatkan terjadinya komplikasi dan kerusakan yang hebat pada rahimnya.
Untuk menyelamatkan nyawanya dengan sangat menyesal.
Kami terpaksa harus mengangkat rahimnya.
Rahim Maya diangkat.
Maya masih muda, Dok.
Jangan angkat rahimnya, dok. Saya mohon.
Maaf Bu, kami harus melakukan itu untuk menyelamatkan nyawanya.
Kami tidak punya pilihan lain.
Ya Allah.

Masih muda.
Hidupnya masih panjang.
Mbak tenang ya, Mbak.
Maafin Teteh, Mai.
Teteh gak bisa jaga kamu.
Harusnya aku bisa mencegah kamu melakukan itu.
Harusnya aku yang menjaga kamu sampai nggak terjadi hal itu, Mai.
Aku panggilin dokter ya.
Nggak usah, nggak usah.
Gak usah, Za. Nggak apa-apa.

Di mana?
Aja. Aku ada.
Teteh.
Tahu semuanya, Mas.
Kenapa kamu nggak bilang Teteh?
Kenapa kamu harus menghadapi semua ini sendirian?
Padahal Teteh bisa bantu kamu, Mai.
Kenapa kamu nggak cerita sama Teh?
Maafin Maya.
Ya Teh.
Teteh gak bisa terima.
Maya takut kalau Teteh jadi jijik sama Maya.
Ya Allah, Mai.
Kamu anggap Teteh itu orang seperti apa?
Gimana pun juga kamu tuh adik Teteh.
Dan ini semua kan bukan salah kamu.
apa ya tete
Teteh yang minta maaf sama kamu.
Karena Teteh nggak bisa ngejaga kamu, Mai.
Teh, Teteh jangan ngomong kayak gitu.
Ini semua kan udah keputusan Maya.
Ada hubungannya sama Teteh.
Teteh juga tahu kalau kamu berusaha menggugurkan kandungan kamu.
Jadi gini loh, Mai.
Dokter apain Maya, Teh?
Dan akhirnya kamu pendarahan, Mai.
Terus kenapa, Za?
Teh, kamu yang sabar ya, Mas.
Dokter apa

Bye. Teh, udah malam.
Teteh nggak mau pulang. Karena ada Sita.
Nungguin di rumah.
Kasihan Sita, Teh.
tete gak mau pulang
gak ada sita nungguin di rumah
kasian sita teh
Sekarang aku udah gak berarti apa-apa lagi ya Allah.
Udah gak suci lagi.
Rahimku diangkat.
Sebagai perempuan aku udah gak berguna.
Andai saja Mas Satria waktu
Andai saja.
Kamu menghadiri sidang perceraian kita.
Kamu ceraiin aku.
Aku nggak mau kamu cerai sama kamu.
enggak lepasin aku daryl

Kalau.

Dewi! No.

Aku nggak mau cerai sama kamu. Aku nggak mau cerai sama kamu. Dewi, aku bilang cerai, kita cerai. Dewi. Aku nggak mau dicerai sama kamu.
Ada apa ini, Pak?
Kenapa harus pakai kekerasan seperti ini?
Suami saya mau menceraikan saya tanpa alasan yang jelas.
Aku mohon, aku nggak mau cerai.
Dewi, sekarang ikut aku.
Aku nggak mau dicerai.
Tenang dulu, Pak, tenang.
Apa semua ini nggak bisa dibicarakan dulu dengan baik-baik?
Kalau ribut-ribut seperti ini,
Kan gak enak juga dilihat orang.
Kasian dong sama ibunya.
Kelihatannya dia sangat mencintai Bapak.
Dan tidak mau bercerai.
Apa nggak sebaiknya diadakan mediasi dulu?
Didiskusikan dulu masalahnya bersama-sama.
Jangan langsung mau bercerai begini.
Aku sangat mencintai kamu, Ndre.
Tolong jangan ceraikan aku, Ndre.
aku mau pulang aku mau pulang
Dewi.
kau mau pulang
Duluan ya, Wi. Kamu nggak pulang? Oh, iya. Enggak, aku gantiin Rani shift malam.
Oh, yaudah, hati-hati ya. Iya.
Aduh, rasanya badan aku udah mau rontok.
Tapi lebih baik gini deh.
Daripada harus pulang dan ketemu sama Andre.
Gak tahu sampai kapan aku kuat denger dia minta cerai terus.